Ya, pupus sudah harapan penggemar sepak bola tanah air yang ingin menyaksikan Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
FIFA resmi mencoret Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Triliunan rupiah sudah dikeluarkan pun lenyap begitu saja.
Multiplier efek ekonomi pun akhirnya gagal dirasakan masyarakat Indonesia.
Mulai dari penginapan hingga potensi UMKM.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Gabungan Industri Pariwisata Bali,
Ketua Bali Tourism Board Ida Bagus Agung Parta Adi Anna.
Iya, Gus Agung, tadi saya sudah memaparkan ya kalau kita melihat beberapa negara yang sempat menjadi tuan rumah Piala U20.
Polandia salah satunya, Qatar Piala Dunia. Dan kalau kita bicara mengenai Bali, Bali menjadi salah satu tempat penyelenggaraannya.
Bagaimana respon industri pariwisata mendengar keputusan resmi FIFA ini yang mencoret Indonesia sebagai tuan rumah, Gus?
Ya, sudah pasti kita di industri sangat kecewa ya. Tapi ya.
Kita sudah menerima bahwa tidak akan terjadi di Indonesia.
Jadi yang paling penting sekarang ini ke depannya itu seperti apa.
Kita kan lagi getolnya nih sport tourism ya di Bali.
Tidak akan terjadi hal-hal seperti ini lagi.
Bagaimana kita pemerintah dalam hal ini mengaturnya. Mungkin.
Gus Agung, kalau kita bicara mengenai persiapan pasti sudah cukup panjang ya.
Bahkan ketika pandemi kita sudah mempersiapkan untuk menjadi tuan rumah Piala U20. Lalu.
Bagaimana dengan industri pariwisata Bali?
Kita ketahui Bali sangat bergantung kepada sektor pariwisata dan akomodasi seperti penginapan, hotel, dan juga segala sesuatu yang berkaitan dengan leisure.
Lalu dengan perhelatan Piala Dunia ini sudah seberapa besar keterlibatan mereka?
Ya, pasca pandemi kemarin Bali sangat siap ya.
Terbukti dengan G20 kemarin kita cukup sukses ya di Bali.
Semua hand in hand membantu bagaimana mensukseskan hajatan itu semua.
Jadi kalau dilihat dari.
Wisman akan datang itu kurang lebih.
Mungkin ke Balinya lebih banyak gitu.
Nah, itu kurang lebih 40 ribu wisman kita.
Jadi membutuhkan 20.000 kamar, saya kira Bali sangat siap ya.
Untuk 20.000 kamar, dan Bali sendiri sudah sangat ready untuk DTW-nya, destinasinya.
Ya, angkutan pariwisatanya kita sangat siap pasca pandemi ini untuk menyambut.
Piala Dunia U20 sebenarnya, begitu Mas.
Ribu jumlah yang cukup besar sebenarnya.
Kemungkinan kita mendapatkan profit dari wisatawan.
Yang akan menonton perhelatan U20 di Bali ya, Gus.
Lalu kira-kira memang masih terlalu dini mungkin saya bicara mengenai hitung hitungan.
Kalau mengasumsikan 20 ribu tadi dengan 200 ribu room ataupun tempat tinggal.
Kira-kira berapa nih kerugian yang sudah bisa diprediksi secara kasar nih, Gus?
Kalau dari industri kita kan rata-rata spender mereka itu 400 dolar ya sehari.
Anggaplah Piala Dunianya 20 hari gitu ya.
Jadi kurang lebih ada 16 juta US dollar.
Apa namanya, materi yang kita nggak jadi kita dapatkan.
Itu dari wismannya aja.
Kalau dari domestiknya kurang lebih juga akan ada mungkin 200 miliar kurang lebih ya.
Kita hitung dengan vendor lot.
Kalau domestiknya kurang lebih 500 ribu kan.
Kalau wismannya $400 sehari.
Kalau domestiknya kurang lebih 500 ribu lah satu hari.
Itu untuk buying power.
Jadi kurang lebih mungkin sampai 2 triliun.
Triliun lebih lah sedikit untuk dari industri kita.
Selama 20 hari hajatan ini.
Wow, 2 triliun lebih dalam penyelenggaraan asumsi 20 hari dengan tadi 400 dolar per hari.
Wisatawan mancanegara akan expand di Indonesia.
Terutama di Bali ya, Gus.
Lalu dengan kondisi saat ini yang sudah ya nasib sudah menjadi bubur, tidak lagi menjadi tuan rumah.
Kira-kira bagaimana nih industri pariwisata Bali kembali lagi untuk mendapatkan potensi pendapatan di kondisi saat ini?
Jadi kebetulan kan kita akan ada, ya kita sudah mulai lupakan lah ini.
Kita kan ada Asian Summit ya, dan juga.
Beberapa event yang kita harus kejar ke depannya karena kita ingin quality tourism.
Quality tourism itu bisa didapatkan dari acara sport tourism seperti ini, acara terus nice ya.
Seperti itu medical tourism. Jadi kita tidak hanya mengandalkan leisure saja ke depannya.
Ini hal-hal seperti inilah yang harus secara bersama-sama industri dengan pemerintah.
Jangan sampai tiba-tiba ada perubahan seperti ini.
Jadi ini secara materi nggak banyak sih buat kita untuk tourism.
Tapi brand awareness-nya Bali jadi nggak bagus begitu.
Jadi tadi yang udah sukses G20 tiba-tiba nggak bisa melaksanakan U20.
Jadi ini akan apa namanya secara brand awareness kita akan sedikit apa namanya nggak bagus ya ini.
Jadi Bali kelihatan nggak aman, oh ada begini, ada begitu.
Jadi bakal jadi orang akan ini secara apa namanya.
Oh gitu ya ternyata ya, oh gitu ya.
Jadi orang pada takut gitu loh.
Apalagi alasan isu keamanan yang disampaikan.
Jadi ke depannya ini U20 kita lupakan.
Nah, saya optimis Bali ke depan pasti lebih baik.
Hanya pemerintah dalam hal ini harus memastikan apa yang sport tourism itu akan terjadi.
Israel akan sering main kalau kita mainnya sport tourism.
Nah ini boleh nggak sebenarnya?
Itu kita butuh kepastian itu saja.
Berarti di sini peran pemerintah cukup penting untuk memberikan kepastian.
Kepastian hukum dan juga kenyamanan buat para wisatawan.
Seperti Anda katakan tadi, fokus misalkan sport tourism.
Lalu bagaimana potensi Bali sebagai salah satu destinasi sport tourism nih, Gus?
Cukup ready ya kita.
Seperti lari, sepak bola, apalagi laut ya.
Saya pikir Bali sangat siap ya dan sangat friendly untuk sport tourism di Bali.
Kita tinggal infrastruktur yang kita perbaiki.
yang lain sih
Saya pikir sudah.
Dengan kita sudah akan move on.
Tadi ada banyak peluang lain.
Misalkan salah satu Asian Summit.
Kemudian juga potensi tourism dari sektor sport.
Lalu Bali sendiri akan mengembangkan strategi seperti apa?
Karena tadi Anda mengatakan mungkin dampak yang lebih panjang terkait dengan image Bali.
Terutama kegagalan kita menjadi tuan rumah.
Bagaimana Tourism Board Bali bisa meyakinkan lagi wisatawan mancanegara bahwasanya Bali aman, nyaman, dan masih layak menjadi destinasi wisata dunia?
Ya, ini kita nggak bisa hanya dari industri saja.
Ini kan ada keputusan goodwill dan political will dari pemerintah.
Jadi saya harapkan pemerintah dalam hal ini membantu kita di Bali, mencitrakan Bali itu sebenarnya aman gitu.
Ceritakan apa yang terjadi, kenapa U20 itu nggak boleh. Gitu.
Jangan alasan keamanan.
Kalau keamanan disampaikan secara psikologis orang pada akan yang high end market ya.
Mereka kan sensitif untuk alasan keamanan.
Jadi saya pikir untuk apa namanya meng-rebound ini ya pemerintah lah.
Lebih banyak bicara gitu kenapa U20 itu nggak jadi gitu.
Sampaikan kepada dunia kenapa.
Bukan Balinya nggak aman begitu.
Bali kan hanya tiga pintu ya.
Saya pikir Polda Bali juga sampaikan bahwa nggak ada isu keamanan.
Jadi kita jangan sampai itu yang kita kedepankan. Gitu.
Sampaikan aja apa adanya gitu.
Kenapa U20 ini cancel gitu.
Gus boleh terakhir memberikan mungkin masukan baik itu kepada pemerintah maupun para pengusaha pariwisata di Bali.
Pasca gagalnya kita menjadi tuan rumah U20 sehingga mereka tetap bangkit dan semangat untuk meneruskan semangat perekonomian dan juga industri pariwisata di Bali.
Yang pertama ya tetaplah kita move on aja.
Nasi udah jadi bubur, kita move on.
Tetap optimis bahwa pariwisata Bali itu akan diminati kok sama mancanegara.
Bali ini beda gitu.
Mari kita tunjukkan kita tidak ribut, kita tidak riuh di Bali.
Jadi kekecewaan itu tetap ada.
Apalagi jangan sampai ada keributan selain itu, justru sangat akan merugikan kita semua.
Terima kasih Ida Bagus Agung Parta Atiana, Ketua KIPI Bali.
Selamat pagi, Gus.
Terima kasih untuk waktunya.